Informasi berikutnya, puluhan pegawai pemberantasan korupsi atau KPK yang tidak dinyatakan lulus tes wawasan kebangsaan akan segera meninggalkan gedung KPK pada tanggal 30 September 2021 nanti.
Dikutip dari cnnindonesia.com, 3 hari lagi puluhan pegawai KPK yang tidak lulus ujian tes wawasan kebangsaan akan meninggalkan gedung KPK.
Sebelumnya, pimpinan KPK memutuskan untuk memberhentikan dengan hormat pegawai yang tidak lulus ujian pertanggal 30 September 2020.
Sejumlah pegawai yang diberhentikan sudah membersihkan meja kerja mereka sejak beberapa hari lalu.
Tujuh pegawai yang diberhentikan sudah mengajukan aduan ke sejumlah lembaga negara seperti Dewan Pengawas KPK, Komnas HAM hingga Mahkamah Agung.
Dan kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Maria Sarjana di Gedung KPK Jakarta.
Selamat siang Maria, bagaimana kondisi di gedung KPK siang hari ini?
Maria, bagaimana kondisi di gedung KPK siang?
Bisa mendengarkan pertanyaan Anda dengan baik, tetapi yang bisa kami sampaikan dari lokasi tempat saya berdiri ini di belakang saya, seperti yang Anda juga lihat.
Ini adalah barisan dari
BEM seluruh Indonesia yang tadi kalau saya sempat berada di sekitar mereka atau di sekitar masa aksi, ini terdiri dari beberapa universitas yang ada di Indonesia.
Mulai dari Universitas Negeri Jakarta sampai dengan perwakilan dari beberapa universitas yang ada di Daerah Istimewa Yogyakarta.
Juga mendatangi sekitar Gedung Merah Putih Komisi Pemberantasan Korupsi untuk menyuarakan aspirasinya.
Berakhirnya masa pekerjaan atau masa berhentinya 57 pegawai Komisi Pemberantasan Korupsi yang beberapa waktu yang lalu dinyatakan oleh Ketua KPK Firli Bahuri.
Bahwa mereka resmi dinyatakan telah demisioner atau diberhentikan secara hormat dari kedudukan dan juga jabatannya di Komisi Pemberantasan Korupsi.
Dan juga selain ini, sebetulnya beberapa hari yang lalu juga sejumlah elemen mahasiswa termasuk dari
Mahasiswa Universitas Islam Indonesia juga sempat datang ke gedung ACLC atau ini gedung KPK lama yang kemudian menyuarakan aspirasinya terkait dengan pemberhentian 57 pegawai ini.
Mereka meminta kepada Presiden Joko Widodo dan juga pemerintahan untuk kemudian membatalkan pemberhentian atau pemecatan terhadap 57 pegawai KPK.
Yang sebelumnya dinyatakan tidak lolos tes wawasan kebangsaan.
Dari pihak 57 sendiri memang juga telah melakukan sejumlah hal, termasuk melakukan uji materi terhadap beberapa peraturan yang kemudian membuat mereka dinyatakan demisioner atau diberhentikan dari KPK.
Dan juga akhirnya mereka mendirikan kantor darurat pemberantasan korupsi yang pada tanggal 24 September 2021 yang lalu telah resmi dibuka.
Dengan beberapa orasi.
Dari sejumlah elemen masyarakat termasuk dari mantan juru bicara KPK Febri Diansyah, kemudian ada koordinator dari Amnesty International Usman Hamid yang juga turut hadir dalam pembukaan kantor darurat anti korupsi yang ada di depan gedung LCLC atau di depan gedung KPK lama.
Dan di sini Anda saya ajak untuk melihat bagaimana para mahasiswa untuk menyuarakan aksinya.
Tadi saya juga melihat ada teatrikal yang dilakukan oleh elemen-elemen mahasiswa ini, yaitu merupakan keranda atau semacam kijing seperti itu yang menandakan matinya pemberantasan korupsi di Indonesia.
Tuntutan mereka di antara lain adalah untuk mencabut pemecatan yang dilakukan.
dan di sini saya juga melihat ada teatrikal yang dilakukan oleh elemen elemen mahasiswa ini yaitu merupakan keranda atau semacam kijing seperti itu yang menandakan matinya pemberantasan korupsi di indonesia